Sebuah video amatir memperlihatkan kerumunan warga di Desa Sendangsari,
Kecamatan Lasem, Rembang, Jawa Tengah.
Yang menangkap seorang pria yang diduga sebagai pencuri motor Senin siang.
Usai ditangkap, tersangka berinisial MI yang beraksi bersama kakaknya AA ini.
Menjadi bulan-bulanan warga hingga digelandang ke mobil patroli polisi.
Kakaknya AA berhasil kabur meskipun akhirnya menyerahkan diri di Polsek Lasem.
Dari tangan tersangka, polisi berhasil menyita barang bukti berupa
Tiga buah sepeda motor sasaran pencurian.
Dan satu motor milik tersangka beserta kunci modifikasi.
Sementara itu, aksi pencurian sepeda motor di Masjid Nurul Muslimin.
Kawasan Raja Kabupaten Tangerang, Banten pada Selasa dini hari.
Pelaku yang berjumlah 4 orang ini beraksi saat korban sedang melaksanakan
Sholat subuh berjamaah.
Jamaah yang sedang melaksanakan sholat subuh.
Membuat pelaku dengan leluasa merusak kunci kontak.
Kemudian membawa kabur sepeda motor dalam hitungan detik.
Berbekal rekaman CCTV, pengurus masjid bersama korban.
Kemudian melaporkan kasus pencurian sepeda motor ini ke Polsek Rajeg.
Tim Liputan CNN Indonesia.